Minggu ini publik dibuat kaget dengan serangkaian fakta persidangan lanjutan kasus megakorupsi.
KTP elektronik. Bola liar kasus ini pun semakin menggelinding dan menabrak banyak pihak setelah fakta-fakta baru dibeberkan. Yang tak kalah mengejutkan juga adalah rangkaian aksi 313 yang menuntut Ahok dicopot sebagai gubernur. Bukan tema.
Yang mengagetkan, tapi yang membuat kita kaget adalah saat kepolisian mencokok beberapa orang pimpinan aksi karena tuduhan.
Apakah ini ancaman yang nyata atau hanya paranoia semata? Sebelum kita mengulas topik-topik yang menjadi top of mind publik nih.
Pengadaan KTP elektronik dengan agenda mendengarkan.
bagaimana sindikat daripada oknum eksekutif sindikat legislatif korporasi
Sidang tepat pukul 9.30 Kamis pagi. Di hadapan majelis hakim, Novel Baswedan bersaksi saat melakukan penyidikan terhadap Miriam, komunikasi antara tim penyidik KPK dengan
Politisi Hanura itu dilakukan dalam suasana yang nyaman. Penyidik KPK sempat mengajukan pertanyaan kepada Miriam apakah seluruh keterangan yang ia ceritakan dalam kondisi tertekan atau tidak. Di hadapan penyidik, Miriam mengungkapkan dalam keadaan yang tidak tertekan. Bahkan tim penyidik membantah Miriam sempat mengalami mual dan muntah saat menjalani pemeriksaan. Dalam persidangan sebelumnya, Miriam
Mencabut berita acara pemeriksaan karena seluruh keterangan yang tercantum dalam BAP menurutnya diberikan dalam kondisi tertekan secara psikis. Fakta lain diungkap oleh penyidik KPK Novel Baswedan yang membeberkan.
ketiga jaksa kpk mendakwa dengan pasal penyertaan
Yang disebut-sebut menerima aliran uang. Mantan Wakil Ketua Komisi 2 DPR, Ganjar Pranowo, mengaku mengetahui adanya pembagian uang proyek pengadaan KTP elektronik kepada anggota Komisi 2. Namun politisi PDI Perjuangan ini menegaskan dirinya tidak menerima.
Menerima sepeser pun uang proyek tersebut. Siap, siap, siap. Sudah, aku kan siap dari awal toh. Ya, setidaknya mengkonfirmasi memang dari awal saya tidak terima dan dari

Semakin kencang menggelinding dan menabrak banyak pihak. Budi Adiputro, CNN Indonesia. Dan untuk mengulasnya pada malam hari ini telah hadir bersama saya di studio ada wartawan senior Mas Bambang Harimurti. Terima kasih Mas Bambang yang tampil dengan warna kuning hari ini, tapi bukan anggota partai ya Mas ya. Belum masuk partai ya. Kemudian ada pakar hukum pidana Kang Asep Iwan Iriawan. Terima kasih Kang. Yang hari ini tidak ke Bandung jadi ada di Jakarta. Kemudian ada budayawan kita Kang Muhammad Sobari. Terima kasih Kang Sobari sudah datang. Saya akan tanya ke Kang Asep dulu nanti sebelum kita akan putar nanti beberapa kesaksian-kesaksian yang menggegerkan di persidangan. Anda melihat

Yang sedang terdakwa kan, ada yang lain-lain kan. Nah, sekarang polanya apa yang dilakukan? Kita udah tahu, mereka yang namanya disebut, pasti namanya penyertaan.
Supaya mereka tidak serta, tidak membantu, pasti mereka polanya akan menyangkal, tidak menerima. Ya, sekali lagi, saya yakin itu pola yang dilakukan oleh Miriam akan.
Diikuti oleh pola-pola nama yang disebut itu belakang. Semua anggota DPR yang disebut itu. Ya pasti pokoknya namanya dakwaan. Kan KPK juga tidak sembarangan.
Apalagi kasus ini 5,6 triliun.
Tidak mungkin KPK berani menyantumkan itu.
Sekarang dimulai yang satu ini menyangkal dan lain akan menyangkal.
Kalau mereka tidak menyangkal, mengiakan, ya bunuh diri.
Sama dengan membenarkan.
Mereka berusaha untuk menutupi jalur.
Tapi tanpa disadari ada sekian ratus saksi yang akan kemudian akan muncul.
Sekian alat bukti akan muncul.
Yang penting kan persesuaian satu alat itu dengan lain.
Kalau mereka mereka yang disebut menyangkal, logis.
Artinya supaya mereka tidak terlibat.
Itu yang pertama.
Yang kita lihat sekarang apa yang terjadi dalam sidang ektp ini.
Ya, bayangkan oleh saudara.
Ketika misalkan dua minta JC, yaitu terdakwanya si direktur sama dirjen itu.
Sekarang udah jelas.
Mengasihkan uang kepada uang di siapa.
Perusahaan ke siapa.
Kan jumlahnya jelas.
Kalau kang terima sekian, jumlah sekian.
Kalau dihitung jelaskan ke mana uang itu.
Nggak mungkin nggak orang lari ke setan kan.
Pasti ada orang orang yang terima di situ.
Nanti akan dibuka juga.
Kan nawar sekian.
Dia terima sekian.
Ada transaksi di situ.
Di fakta persidangan itu terlihat.
Yang penting kan dia minta.
Itu aja persoalannya.
Soal jumlah belakangan.
Orang hukum itu kan dulu masuk fakultas hukum kan goblok goblok.
Makanya total hukum kan.
Kalau pintar hukum.
Kalau pragmatik masuk ke ekonomi.
Nggak mungkin masuk hukum.
Tapi yang penting bagi hukum.
Ada perbuatan melawan hukum.
Ada uang mengalir.
Ada uang negara.
Itu yang penting.
Tapi yang menarik lagi.
bisa kebenar besok besok
Sidang ini.
Kita berharap biar anggota DPR yang disebut.
Atau oknum DPR yang disebut.
Nah, biar nyangkal-nyangkal. Tapi
Justru lebih bagus tuh.
biar nyangkal semua ya
kalau saya bagus biar nyangkal
Tapi nanti ada ketidaksesuaian di antara mereka.
Ujungnya mereka satu kata.
Tapi mereka saksi lain.
Harus mengatakan terima.
Entah yang melalui misalkan.
Dia beliau anggota DPR.
Dia nyuap ke saya.
Saya yang terima.
Nah, terlepas saya nyampe ke dia atau tidak.
Kan nanti akan terungkap.
Kapan dan jumlahnya dan di mana.
Saya yakin ratusan saksi dan alat bukti lain.
KPK bisa membuktikan.
Anda melihatnya ini.
Tidak hanya geger secara hukum.
Tapi geger juga secara politik ini.
Kalau kita lihat.
Karena memang ada satu pasal.
Yang bisa berbahaya bagi partai politik yang terlibat.
Karena bisa dibubarkan.
Kalau terbukti bahwa partai politik menerima dana ini.
Jadi itu nggak main-main loh.
Belum pernah ada partai dibubarkan di Indonesia secara legal ya.
Bukan oleh kekuasaan.
Dan menurut saya juga dalam kasus ini.
Sudah jelas ada korupsi.
Karena bahkan KPK sudah berhasil mendapat pengembalian.
Dari sebagian dari uang-uang.
Artinya sudah ada uang yang diberikan.
Karena takut kepada KPK.
Nah, kan udah ada 14 orang kalau tidak salah yang mengembalikan.
Tidak menghilangkan tindak pidana.
Jadi termaafkan nggak, Kang Asep?
Bisa. Itu tidak.
Itu boleh Bahasa hukumnya itu udah.
Udah sempurna deliknya.
Jadi artinya kan.
Sudah tidak dipersoalkan lagi bahwa korupsinya ada.
Sekarang siapa saja yang terlibat?
Dan menerima uangnya berapa.
Itulah kita akan lihat dari pengadilan.
Dan saya kira KPK cukup pandai ya.
Jadi dia dari yang buktinya paling kuat aja dulu.
Nanti kan akan merembet ke mana.
Kalau istilah mereka makan bubur panas dari pinggir ya.
Tengah, dan yang di tengah ini udah mulai kelojotan.
Cuma saya memang mengatakan masyarakat Indonesia nih.
Rakyat Indonesia harus hati-hati dan waspada.
Ini mereka pasti akan melakukan perlawanan.
Orang-orang yang di tengah ini yang powerful.
Dan itu bukan tidak pernah terjadi di negeri lain.
Di Itali pernah para koruptor yang di parlemen berhasil mengubah undang-undang.
Sehingga akhirnya mereka bebas.
Karena mereka bisa membuat undang-undang.
Karena itu saya mengajak seluruh
Masyarakat Indonesia, kita harus waspada.
Dan mulailah menyiapkan barisan untuk mengawal.
Jangan sampai para koruptor ini mengubah undang-undang untuk menyelamatkan mereka.
Dan indikasi ke arah ini sudah sangat kuat.
sudah sangat kuat
Anda lihat itu ya, Mas Bambang. Ada gerakan legislasi yang mereka merubah undang-undang korupsi.
Sehingga KPK tidak berwenang.
Karena sekali lagi ini melibatkan nama-nama besar.
Yang punya akses kepada kekuasaan.
Akses kepada kapital.
Dan partai-partai besar.
Dan partai-partai besar.
Dua dari partai yang disebut adalah partai pendukung.
Pengusung utama pemerintah.
Kang Sobari, Anda melihat ini parade penyangkalan.
Dari pertama sampai dari kasus ini diletupkan.
Sampai persidangan kesekian.
Itu kita melihat parade bantah membantah.
Ada sumpah menyumpah.
Anda melihatnya seperti apa?
Itu saya kira lumrah ya.
Dari dulu orang menyangkal untuk mencari keselamatan badan.
Tapi tidak akan keselamatan jiwa lah.
Hanya badannya yang bisa diselamatkan itu.
Nah, keselamatan itu kan selalu ditempuh.
Tetapi saya mengamati sejak berpuluh tahun yang lalu.
KPK membolehkan orang itu menyangkal.
Tetapi omongannya itu sendiri nanti akan membuktikan.
Dari penyangkalannya itu.
Menyangkal yang membuktikan bahwa dia maling.
Dan ada cross check dari berbagai pihak.
KPK tidak percaya hanya pada satu kata.
Bahwa dia suci.
Bahwa dia keturunan Nabi.
Bahwa dia warisan dari langit dan sebagainya.
Bolehlah itu kalimat itu.
Tapi enggak, bukan itu.
KPK sudah cukuplah punya kemampuan yang sangat kuat.
Tetapi tren bahwa parlemen akan melakukan perubahan perundang-undangan itu.
Parlemen jangan dibolehkan.
Parlemen ini wakil kita kan ini.
Indikasinya sudah terlihat tadi seperti kata Mas Bambang tadi.
Itu tidak boleh nomor satu.
Dan nomor dua, harus diingat bahwa KPK itu.
Mandat itu tidak main-main itu.
Itu sumpeknya perasaan warga negara.
Melihat keadaan itu dilimpahkan kepada KPK.
Dan KPK harus di.
Saya kira yang terakhir ini yang tambahan kecil sekali.
Janganlah kita ini sebentar-sebentar sensitif.
Mengenai perkara seseorang itu beriman atau tidak beriman.
Seseorang itu bagian dari keimanan kita atau tidak.
Keimanan yang paling tulen.
Yang paling tulen dalam urusannya dengan warga negara.
Pencuri yang mencuri asetnya bangsa.
Itu harus dikontrol dengan sebaik baiknya.
itu maksud anda perjalanan sebenarnya
Ini lebih iman ini.
Ini lebih berbicara tentang.
Kalau kita bicara mengenai persidangan iktp dalam dua persidangan terakhir.
Ada sosok Miriam Haryani.
Yang kemudian menjadi salah satu aktor.
Aktris yang kemudian banyak dibicarakan karena ada tangisan di situ.
Kemudian dia mencabut BAP.
Menganggap ada intimidasi.
Kemudian kemarin itu dikonfrontir oleh persidangan kepada para penyidik KPK.
Tapi kita akan lihat apa namanya cuplikan-cuplikan videonya usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali.
Pada saat itu seingat saya.
Yang disebut oleh.
Saudara saksi ini adalah.
Lalu yang disebut juga atas nama Desmond Mahesa.
Tapi dia sebut nama partainya waktu itu.
Terus minta penyidik membukakan di internet untuk di Komisi 3 dari partai yang disebut ini siapa saja.
Dan kemudian yang bersangkutan menunjuk, oh yang ini.
Yang ini orangnya.
Nah, itu yang kemudian kami lakukan sehingga kami tahu waktu itu jumlahnya 6 orang.
Saya terima dua kali.
Yang pertama itu dibagi rata sesuai.
Seingat saya itu 15 juta.
Yang kedua itu 30 juta.
Sama 25 juta.
dua puluh lima juta itu untuk anggota
Udah itu aja.
Yang lainnya everything oke, barangkali saya juga salah baca.
Gimana sih maksudnya begitu gitu loh.
Berkaitan dengan pasal 174 KUHAP.
Kami meminta Yang Mulia untuk dapat menerapkan saksi Miriam Haryani ini sebagai.
Sebagai tersangka untuk keterangan palsu.
Dan kemudian untuk itu dilakukan penahanan terhadap yang bersangkutan.
Ini Miriam menjadi bintang dalam dua sidang terakhir.
Kalau kita lihat ada perbedaan yang mencolok nggak?
Apa kesaksian Miriam ketika sidang yang lalu dengan sidang yang saat ini?
Di KUHP diatur, tepat 163.
Ketika dia menyebut BAP, hakim mengingatkan pertama.
Kedua, apa alasannya berbeda?
Nah kan patokannya sederhana.
Bap itu akta otentik dibuat oleh pejabat yang berwenang.
Dimulai dalam keadaan sehat, ditutup tidak dalam tekanan.
Nah, kalau itu sekarang dirubah, apa alasannya?
Kan jelas KPK merekam.
Dan setiap pemeriksaan berikutnya rekaman pertama diperlihatkan.
Dan mengatakan tadi pembagian uang.
Sekarang menyangkal mencabut semuanya.
Berarti nggak ada alasan.
Secara psikologi apa yang kemudian Anda bisa analisa kenapa Miriam begitu?
Apa katakan jaksa.
Dia berikan kesaksian palsu.
Nanti kan tidak akan bersesuaian dengan kesaksian lainnya kan.
Maka saya bilang dia harus dikenakan di samping dia.
Beserta kena para korupsinya.
Dia kesaksian palsu.
Undang Tipikor menghalangi penyelidikan pemeriksaan perkara.
Dan saya kira ini harus pembelajaran bagi siapa pun.
Jangan mengatakan sesuatu yang tidak logis.
Kan jelas di rekaman.
Sekarang itu kan dibikin BAP.
Nah, sekarang kalau disangka karena tekanan.
Gampang kok kalau ditekan.
Kenapa dia nggak lapor?
Dia waktu kan anggota dewan yang terhormat.
Dia punya kekebalan.
Atau yang menekan juga lapor.
Tapi kan dua-duanya tidak.
Nah, sekarang kan tinggal buktikan.
Apa dua-duanya benar, apa dua-duanya tidak benar.
Nggak mungkin semuanya benar.
Tapi penyidik KPK tadi mengatakan bahwa yang menekan justru anggota-anggota DPR.
Ya, katakanlah sekarang.
Yang nekan kan? Sekarang.
Kenapa yang nekan juga nggak lapor?
Atau sebaliknya yang ditekan kenapa juga nggak lapor?
Ya kita kan tahu lah selama.
Kita namanya teman.
Tapi seberapa penting sih menurut Kang Asep ini peran Miriam ini dalam membuka?
Kan sekarang kesaksian dari Miriam ini kan bagaimana dia dulu anggota DPR di Komisi 2.
Terima uang atau terima uang.
Pengepul atau dia diri.
J nya atau siapa pun lah.
Uang itu kan dia juga minta uang dan sebagainya.
Yang penting kan bagi KPK, bagi negara ini ada uang yang seharusnya bikin KTP.
Ternyata bukan KTP.
Ke rumah gitu kan.
Atau ke partai.
Atau ke oknum tertentu.
Tapi yang jelas kan ada uang mengalir di situ.
Nah sekarang mau disangkal semuanya.
Artinya ada penekanan.
Kan persoalan bagi saya tadi.
Saya bilang sekarang bagi hukum, bagi hakim.
Apakah keterangan M ini bersesuaian dengan alat bukti yang lain?
Saya yakin, saya katakan kan di Kemis saya masih ingat.
Dari Bandung pakai Skype itu kan.
Ini pola akan diikuti tadi di awal.
Akan diikuti oleh mereka yang disebut.
Karena berserta itu kan.
Mereka akan sama polanya.
Tapi tanpa disadari bahwa keterangan BAP ini selama tidak alasan logis ya.
Dan kemudian alasan di BAP ini bersesuaian dengan alat bukti lain yang non.
Yang disebut penyertaan.
Hakim akan percaya kepada anggota oknum anggota DPR yang menarik.
Di BAP dan kawan kawannya.
Atau kepercayaan saksi lain.
Nanti yang dua terdakwa JC.
Dan itu punya konsekuensi hukum seperti tadi kata.
Andi Narogong dan berapa nama-nama disebutkan.
Kan uang jelas peredarannya di siapa.
Kalau mereka kan terima selesai.
Jadi semakin terbuka nih, Kang.
Gampang kok, hakimnya udah selesai kok.
Tapi kalau Mas Bambang yang kita khawatirkan ini kan.
Tadi Mas Bambang mengatakan bahwa orang-orang yang disangkakan.
Yang dituliskan dalam surat dakwaan itu kan punya akses kepada kekuasaan.
Partai politik, kapital yang juga besar.
Fight back tadi sudah mulai kerasa kelihatan.
Tapi kalau kemudian orang orang ini zaman sekarang ini.
Backup politik itu bisa nggak sih, Mas Bambang?
Kalau tadi kita lihat.
Tadi kan apa salah satu keterangan dari penyidik tadi.
Bahwa mereka atau Miriam ini ditekan oleh teman-temannya anggota DPR. Ini kan.
Ini kan tekanan politik juga gitu.
Ini pasti bukan ditekan oleh teman teman yang anggota DPR.
Tapi ditekan oleh orang-orang yang terima duit dari dia, ya kan?
Kira-kira kan begitu pasti.
Jadi menurut saya.
Pertama, kalau soal tekanan itu.
Itu kan KPK merekam seluruh pemeriksaan.
Kalau dia memang betul ada tekanan.
Dia kan tinggal minta ke majelis hakim.
Tolong waktu saya diperiksa tanggal segini.
KPK keluarkan rekamannya.
Harusnya dia yang ingin. Iya, dia.
Menuduh dia harus punya bukti dong tuduhannya.
Tapi jelaslah dari video yang kita lihat.
Kecil sekali kemungkinan itu terjadi.
Bahkan sudah terbukti.
Karena saksinya lebih dari satu orang.
Justru di kantor pengacaranya dia ditekan oleh orang orang DPR ini.
Walaupun kemudian orang-orang DPR ini menyangkal.
Seperti biasa.
Tapi kalau saya yang lebih penting sebetulnya.
Para pimpinan partai politik yang orang orangnya ini terlibat.
Itu harus sekarang harus benar-benar memutuskan.
Segera nyatakan bahwa partai politik mereka itu ingin agar orang-orang siapa pun yang terlibat ini dihukum.
Untuk menunjukkan bahwa partai politik itu memang tidak terlibat.
Sebab kalau partai politik itu terlibat, dia harus dibubarkan.
Jadi harus memilih.
Sekarang ini uji loyalitas.
Bagi para pimpinan partai yang terlibat.
Kamu akan menyeret partai politik kamu untuk dibubarkan.
Demi melindungi kamu.
Atau kamu harus rela.
Demi menyelamatkan partai politik.
Ya kamu yang harus dikorbankan.
Biasanya dalam kasus-kasus berjamaah seperti ini.
Anda menurut saya ikut tenggelam bersama atau?
Ya pasti yang terlibat pengen ikut tenggelam bersama.
Tapi menurut saya pimpinan partai yang benar akan bilang nggak bisa.
Kamu yang melakukan.
Kamu nanggung akibatnya.
Partai harus diselamatkan.
Jadi menurut saya pimpinan partai ini menurut saya harus punya pilihan yang betul.
Di sinilah ujian di depan masyarakat.
Di depan rakyat.
Ini partai mau membela pengurusnya walaupun korup.
Atau dia akan mengatakan siapa pun kalau korup termasuk pimpinan partai saya.
Saya akan jebloskan ke penjara.
Tokoh sentral kemudian yang didakwakan itu kan?
Tapi kan ini pilihannya berat nih.
Apakah partainya mau dibubarkan?
Atau ya udah siapa pun yang terlibat sudah menikmati kok.
Udah kalian tanggung jawab dong.
Kang Sobari, pusaran politiknya nanti Anda memprediksi pusaran politiknya akan sampai mana nih?
Kalau hukum ya bisa di Kang Asep bisa memprediksi ini akan menjerat siapa siapa saja.
Tapi kalau bicara pusaran politik ini gelindingannya ini sampai mana?
Dan skenario skenario apa sebenarnya yang kemudian Anda bisa baca ke depannya?
Kalau keputusan akhir bahwa partai harus selamat itu kan gampang ditebak.
Gampang sekali ditebak.
Apalagi ada ancaman partai bisa dibubarkan.
Yang paling bagus, andai kata tidak ada ancaman pembubaran partai karena melindungi penjahat-penjahat.
Tidak ada itu.
Tetapi pimpinan partai mulai dari awal awal sudah berteriak.
Biarpun itu anak buahku.
Kalau dia maling, ambil.
Sudah ada belum Anda lihat komitmen-komitmen seperti itu?
Dulu belum ada.
Tetapi ini kan imbuan kita supaya hal ini ada.
Karena partai itu menjadi tonggak kepercayaan kita untuk menjalankan dan mewujudkan praktek praktek demokrasi di negeri kita.
Mereka tuh harus bersih, harus contoh yang paling bersih.
Dan itu harus memberi gambaran bahwa kalau kita yang berbicara.
Maka orang akan mendengar.
Itu kalau partainya memang partai yang sangat kuat seperti itu.
Jadi ada sesuatu merek, wih jangan main-main.
Kalau dialah yang berbicara, kalau partai inilah yang mengajukan orang.
Maka dialah yang gambaran dari kebersihan.
Kan ini partai ini begini, ini begini, ini begini.
Tapi kalau partai ini dari dahulu bergelimang dengan darah dan pencurian dan penggelapan.
Dari dahulunya begitu. Itu.
Meskipun sekarang ada tren untuk menyelamatkan partai.
Tapi itu keselamatan itu juga kepalsuan.
Karena keadaan kepepet aja.
Kalau kita bicara sejak era reformasi, mekanisme demokrasi sendiri udah.
Bisa nggak sih kasih punishment yang jelas gitu buat partai partai lancung seperti ini?
Yang melindungi orang-orang korup di dalamnya?
Sebetulnya ini sudah pernah nyaris terjadi pada saat kasus Bank Bali.
Ketika itu kalau terbukti Partai Golkar terima suap.
Itu bisa dibubarkan partai.
Tapi waktu itu Akbar Tanjung di Mahkamah Agung menang.
Secara elektoral kalau hukum bisa lah kita atur.
Kalau elektoral kan masyarakat yang punya hak untuk menghukum partai partai politik itu.
Ya, menurut saya begitu.
Jadi ada dua ya, secara hukum itu tadi.
Secara politik, ini sebetulnya kesempatan bagi kader-kader partai yang lain.
Yang tidak terlibat dalam kasus ini.
Untuk mengganti pimpinan partai yang terlibat.
Untuk menyelamatkan partai.
Secara politik. Kalau enggak.
Masa mereka ibaratnya tidak makan nangkanya kena getahnya.
Jangan mau dong.
Ini saatnya bergerak.
Kecuali ikut makan nangka bareng-bareng.
Kecuali dia makan angka bareng-bareng.
Ini kan banyak yang nggak makan nangkanya cuma kena getahnya doang.
oh makannya dari dulu lho malah makannya dari dulu lagi ya
Dari Bang Bali.
Nangka cepedak dan lain-lain.
Jadi kemudian ini anda melihat bahwa akan ada ini nih, ada semacam.
Pasti akan ada di partai sendiri akan ada gerakan-gerakan.
Dan menurut saya masyarakat layaknya mendukung.
Ini siapa pun gerakan di partai yang ingin membersihkan partainya dari pencuri.
Saya kira ini suatu sinyal yang sangat baik.
Yang merasa dirinya punya dukungan.
Dan nanti keluar dari penjara masih ada dukungan.
Itu harus dibikin bahwa itu omong kosong.
Jadi partai itu mesti sehat dari awal.
Bahwa yang muda-muda itu siap menggantikan siapa pun yang tua.
Yang muda juga ada yang korup, Kang Sobari.
Enggak, artinya yang muda yang baik-baik.
Banyak yang baik.
Nah, yang tua meskipun itu karismatik.
Meskipun itu apa segala macam.
Dan punya lembut, simbol agak.
Gizi juga penting dalam politik.
Gizi itu penting, tetapi jangan terlampau berbicara tentang gizi.
Kalau tidak ada ancaman kematian.
Prihatin lah orang partai punya lah.
Serem sekali ada ancaman-ancaman kematian dari Kang Sobari. Tapi
Kalau kelaparan kan ancaman kematian bagi partai.
Anggota partai tidak punya duit.
Nah, kalau terancam kematian seperti itu. Baru.
Barulah agak masuk akal sedikit nyolong.
Tapi ini nyolong untuk kekayaan kan.
Orang-orang ini nyolong demi kekayaan, bukan untuk hidup.
Itu kalau kata almarhum Dr. Syahrir.
Itu mengolok-ngolok akal sehat kita, Kang Asep.
Kalau kita bicara mengenai ketakutan tadi.
Mas Bambang udah mulai takutnya ada perlawanan sedikit.
Yang kita takutkan juga media.
Biasalah kalau misalnya ada kasus besar.
Melibatkan orang-orang besar dengan uang besar.
Pasti ada yang dikorbankan.
Ada tumbal-tumbal yang dikorbankan.
Ada kemungkinan nggak sih Kang dari kemudian.
Kalau kita tokoh tokoh sentral misalnya.
Miriam Haryani, ada Andi Narogong, gini-gini.
Memungkinkan nggak dalam skenario besar ini?
Ini bisa putus tengah jalan.
Di mana skenario skenario putus dan bagaimana mengantisipasinya?
Kalau saya bicara hukum ya, kalau politik beliau.
Guru saya dua-duanya.
Kalau hukum masih jelas sudah disebutin kan.
Yang pelakunya itu kan di samping dua terdakwa.
Yang mereka-mereka yang disebutkan.
Makanya penyertaan membantu turut serta aktor intelektual.
Nah, kalau itu KPK menyebut pasal penyertaan.
Artinya kan tidak sendiri.
Ya berjamaah pasal pasal itu.
Dan sekali lagi kan KPK tidak mungkin menggunakan pasal penyertaan.
Tidak hanya tiga terdakwa kan.
Tidak dua terdakwa atau tersangka kan.
Pasti yang lain harus terkena.
Fatal kalau dia menggunakan pasal penyertaan tidak terbukti.
Bisa dakwaan mampus di tengah jalan.
Kan disebutin sampai orangnya disebutin, jumlah disebutin.
Bagaimana jelas, lengkap, cermat, tiga kata itu dalam dakwaan.
Itu jelas terurai dengan sempurna sekali.
satu ratus dua puluh empat halaman dakwaan itu dengan bagus sekali dibuat oleh kpk
Bagaimana peran si A, peran si B, peran si C.
Dari partai A, partai B, partai C.
Ya, habis semua partai kan 9 partai di situ bermain.
Di Komisi 2 itu.
Kemudian juga eksekutifnya bermain.
Cuman kan mainnya sangat sangat cantik dan indah sekali.
Tapi memang tadi kata bahasa Sundanya itu kan.
Emang kudu kanyahoan, emang harus kudu ketahuan.
Nah, sekarang kan terbuka semua kan di dakwaan itu sangat jelas.
Anak maksud saya aja di Bandung bisa ketawa-ketawa baca dakwaan.
Sekarang siapa yang tidak akan terkena?
Kalau sekali lagi, kalau secara hukum itu harus terkena semua.
Walaupun sekarang polanya M atau diikuti yang lain akan menyangkal.
Alat bukti itu harus bersesuaian satu dengan yang lain.
Ini bersesuaian tidak terima.
Tapi kompak semua tidak terima.
Tapi ini terima, ada jumlah uang yang keluar.
Itu yang nggak nyambung di situ, Kang.
Itu yang harus dibuktikan dalam persidangan.
Yang tidak logis itu tadi katakan.
ada yang terima ada yang tidak terima
Ada yang ngaku tidak menerima. Yang.
Kalau tadi kan bicara kasus korupsi.
Ini juga kasus yang apakah logis apa enggak ya?
Ketika ada aksi yang mengatakan aksi spiritual, aksi agama.
Kemudian ditunggangi, ada yang menuduh bahwa ini ditunggangi.
Oleh ada aksi makar di baliknya.
Nah, stempel makar menyelimuti aksi 317.
Benarkah itu sebuah bentuk dari paranoia penguasa?
Kami akan segera kembali dengan pembahasannya usai jeda berikut ini.